Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengakui ditandatanganinya persetujuan referensi dagang Indonesia-Iran atau Indonesia-Iran Preferential Trade Agreement atau PTA menjadi momentum bagi Indonesia memperluas ekspor ke kawasan Timur Tengah. Persetujuan preferensi perdagangan antara pemerintah
Tangani pada Selasa 23 Mei 2023 di Istana Presiden Bogor. Naskah persetujuan ditandatangani Menteri Perdagangan RI Zulkifli Hasan dan Menteri Luar Negeri Republik Islam Iran Hossein Amirabdollahian yang disaksikan langsung Presiden RI Joko Widodo dan Presiden Iran Ebrahim Raisi.
Zulkifli menegaskan penandatanganan naskah ini merupakan momentum penting bagi Indonesia untuk memperluas ekspor ke Timur Tengah.
Zulkifli menambahkan, penyelesaian persetujuan preferensi perdagangan.
Ini menjadi momentum yang tepat untuk percepatan pemulihan ekonomi pasca pandemi COVID-19.
Manfaat lain bagi Indonesia dari perundingan Indonesia-Iran PTA ini adalah terbukanya akses pasar ke Iran melalui penghapusan dan penurunan tarif bea masuk pada saat persetujuan berlaku, entry into force.
Persetujuan Indonesia-Iran PTA juga merupakan sarana yang dapat meningkatkan daya saing dan mampu menembus tidak hanya pasar Iran,
Namun juga negara-negara di kawasan Asia Barat pada umumnya.
Bagi Indonesia, persetujuan dagang dengan Iran ini adalah persetujuan perdagangan kedua dengan negara di kawasan Timur Tengah.
Sementara bagi Iran, merupakan persetujuan dagang pertama kali dengan negara di kawasan Asia Tenggara.